Banjir dampak tanggul sungai yang jebol di Pati meluas.
Ribuan rumah warga masih terkepung air.
Sementara itu di Pinrang, banjir yang disebabkan oleh hujan lebat.
Merendam ratusan rumah di Kecamatan Lembang.
Banjir yang merendam Desa Ketitang Wetan.
Kecamatan Batangan, Pati, Jawa Tengah terpantau meluas.
Banjir semakin tinggi pada Sabtu pagi.
Ketinggian air mulai 50 cm hingga 1 meter.
Banjir dilaporkan meluas di dua desa.
Yakni Desa Ketitang Wetan dan Desa Klayusiwalan.
Ribuan rumah warga yang tersebar di kedua desa itu terkepung banjir.
Akibat jebolnya tanggul Sungai Kaliombo.
Selain itu, banjir merendam fasilitas umum seperti sekolah,
Masjid, dan jalur Pantura.
Pati Rembang juga setinggi 30 cm.
Arus lalu lintas pun tersendat dengan antrean kendaraan.
Hingga sepanjang.
Km. Airnya tambah tinggi ini, tambah besar airnya.
Seluruh desa nih.
Desa Tiangwetan seluruh terendam.
Dua titik tanggul Sungai Kaliombo jebol Jumat kemarin.
Setelah wilayah Pati diguyur hujan deras.
Dan mendapat kiriman air dari Pegunungan Kendeng.
Warga menyesalkan lambannya langkah yang diambil pemerintah.
Sebab warga sudah berkali-kali melaporkan masalah tanggul yang rawan jebol.
Tetapi tidak ada tindakan dari pihak terkait.
Bukan hanya Pati.
Banjir juga merendam permukiman warga Kecamatan Lembang.
Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan pada Rabu.
Banjir terjadi karena meluapnya sungai di Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat.
Yang diperparah oleh hujan dengan intensitas yang tinggi sejak Jumat sore.
Terjadi hari Jumat pukul 15 sampai jam 6 maghrib.
Itu terjadi hujan lebat.
Hujan lebat itu yang akhirnya berdampak pada luapan air sungai.
Air sungai dari Sungai Galang-Galang dan Sungai Salulue.
Itu merupakan wilayah daerah aliran Sungai Mamasa.
Dan memang itu tiap tahunan itu terjadi.
Meski banjir saat ini mulai surut.
Beberapa wilayah di pegunungan masih terisolasi.
Akibat tanah longsor yang menutup akses di beberapa titik Kabupaten Lembak. Tim Liputan CNN Indonesia.